Sayang sekali Al nggak bisa mendampingi Reina.
Dan Andin gak bisa menyaksikan Reina di acara ini.
But at least ada Nino yang.
Itu benar-benar anak kandungnya.
Yaudah, aku berangkat sekarang, takut telat.
Mendingan pulang aja ya.
Kondisi Andin kan sudah lebih membaik.
Andin sudah sadar.
Biar saya yang jaga di sini.
Besok papa sama mama kalau mau balik.
Papa belum tenang.
Kalau belum bicara sama Andin.
Tapi papa mama kan belum istirahat.
Bu Andin sudah bisa dijenguk ya? Udah bisa.
Alhamdulillah kondisinya membaik.
Walaupun belum terlalu signifikan.
Jadi kami bisa masuk sekarang?
Iya boleh, Pak.
Tapi hanya dua orang saja ya.
Tidak boleh lebih.
Dan batas kunjungan tetap berlaku.
Terima kasih, dok.
Silahkan masuk dulu.
Saya nanti nyusul aja belakang.
Takut ini dalam hidup Papa.
Allah baik sekali sama papa.
Papa nggak tahu ada rahasia apa.
Untuk kamu dari Allah.
Pasti ada hikmah besar.
Dengan semua kejadian ini, sayang.
Kamu anak yang baik.
Dan Allah sayang.
Dan selalu bersama orang-orang yang sabar.
Semoga kamu segera mendapatkan kebahagiaan kamu ya sayang ya.
A, yuk.
Terima kasih sekali.
Udah mau direpotin acaranya Rena.
Padahal saya tahu kamu pasti lagi sibuk kerjaan.
Kebetulan hari ini waktunya agak sedikit renggang.
Karena meeting udah saya mundurin, jadi punya waktu buat.
Gimana? Kamu udah siap?
Kita harus juara.
Yaudah, kita siap-siap ya.
Selamat pagi, Pak.
Kondisi Bu Andin gimana, Pak?
Alhamdulillah sudah membaik.
Sekarang Andin sudah sadar.
Saya mau pamit ke kantor polisi, Pak.
Mengurus mobil saya yang kemarin dirampok sama anak buahnya Angga.
Sekarang ada di kantor polisi Praja 5.
Kalau Angga benar-benar di penjara ya.
Sampai saya bisa mengurus semuanya. Baik, Pak. Saya permisi, Pak. Ya. Ladies and gentlemen, start.
Bisa menyaksikan Reina di acara ini. But at least ada.